Demam keju mozzarella kini hampir merambah ke setiap hidangan kuliner.
Lelehan keju yang menjadi andalannya kini dipadukan dengan jajanan favorit masyarakat Indonesia, yaitu martabak.
Untuk merasakan kelezatannya, pengunjung pun rela antri untuk menikmati martabak telur keju mozzarella.
Ada rasa manis, lembut, dan gurih.
Ada pula rasa asin, renyah, dan legit.
Siapa yang tak suka salah satu jajanan favorit masyarakat Indonesia ini?
Dalam perkembangannya, inovasi kuliner martabak kini semakin variatif.
Racikan sebuah kedai martabak yang terletak di Jalan Dipati Ukur, Bandung ini.
Jajanan jajanan.
Disukai orang sejak zaman dulu dan kita pengen memodifikasinya lebih modern aja sih.
Proses pembuatannya hampir sama dengan martabak asin pada umumnya.
Telur bebek yang dikocok diberi rempah, lalu diberikan daun bawang, daging cincang, dan sosis.
Pipihkan adonannya lalu goreng dan tuang isi martabak.
Setelah digoreng selama 15 menit, di sinilah letak inovasinya.
Ini namanya inovasi menghasilkan kreasi.
Jadi sebenarnya simpel sih, hanya menambahkan beberapa bahan saja.
Salah satunya adalah keju, tapi saya yakin ini menghasilkan cita rasa yang ciamik.
Dua jenis keju lalu dibakar setelah disimpan di atas martabak.
Siapa yang tahan dengan godaan lelehan keju ini?
Dan terbukti ini adalah menu kolaborasi yang sempurna dan rasanya lezat.
Tak hanya unik, rasanya yang lezat menggoda para pengunjung untuk rela antri demi kenikmatannya.
Aku lebih suka yang kayak gini sih, soalnya kan.
tapi yang lainnya aja udah menarik jadi rasanya juga lebih bantul
Rasanya juga.
Martabak unik di sini dibanderol mulai dari Rp20.000 hingga Rp125.000.
Dian Permatasari, Bandung.